Setelah Presiden Joko Widodo dan jajarannya, kini giliran Ibu Negara bersama para istri Menteri Kabinet Kerja Jilid 2.
Saya menjajal moda raya terpadu atau Mass Rapid Transit atau MRT.
Ibu Negara Iriana Joko Widodo ingin mengimbau warga untuk beralih menggunakan transportasi umum.
Ibu-ibu lagi tour MRT ya.
Senin pagi Ibu Negara Iriana Joko Widodo bersama istri Wakil Presiden Mufidah Kala
Dan Organisasi Aksi Solidaritas Era Kabinet Kerja atau UANSE.
Mengikuti uji coba MRT rute Bundaran HI Lebak Bulus.
Dalam perjalanan 30 menit, Iriana dan Mufida Kala memilih untuk berdiri di kereta.
Untuk merasakan menjadi penumpang kereta saat jam sibuk.
Iriana menjelaskan meski penumpang kereta dalam kondisi padat, kereta MRT masih terbilang nyaman.
Sementara itu Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi yang juga hadir menjelaskan.
Bahwa MRT akhirnya terrealisasi sejak wacana Jokowi saat masih menjadi gubernur DKI.
Ia menjanjikan MRT akan menyediakan khusus gerbong perempuan.
iryana menjelaskan meski penumpang kereta dalam kondisi padat kereta mrt masih terbilang nyaman
Kita baru membangun 15 kilo, tahun depan kita akan menambah lagi kurang lebih 12 kilo, dan semuanya akan 200 kilo di Jakarta. Dan pada saat itu 2024 insya Allah Jakarta sudah nggak macet lagi.